Pemirsa, di Lembang, Kabupaten Bandung Barat ada tempat wisata baru, namanya Banana Dream.
Di tempat ini pengunjung bisa menikmati beragam olahan pisang.
Memasuki area Banana Dream di Farmhouse Lembang, para pengunjung langsung disambut beragam buah pisang beserta pohonnya.
Di sini pengunjung bisa sepuasnya menikmati olahan pisang.
Mulai dari makanan, cemilan, es krim, minuman, dan lain-lain.
Tak hanya itu, tempat ini didesain sedemikian sehingga pengunjung seperti berada di tengah pohon pisang.
Tempatnya bagus sih, enak gitu, dingin.
Gitu. Bisa.
Semua pisang kan jenisnya.
Ada gitu, segala macam bentuk pisang.
Itu ada di sini.
Saya daripada Malaysia.
Saya rasa tempat ni sangat cantik dan sangat eksklusif, which is
Sangat memberi environment Indonesia sendiri dengan view yang sangat cantik.
Makanan pun sedap.
Salah satu cemilan yang ada di sini adalah pisang crispy.
Yaitu pisang yang dibalut dengan kue kering.
Selain itu, ada pula pisang yang diberi aneka topping.
Pisang mengandung gizi yang sangat baik dan menyediakan energi cukup tinggi.
Energi tersebut bekerja lebih cepat jika dibutuhkan.
Salah satunya adalah ketika otak mengalami kelelahan karena mengandung serotin yang aktif sebagai neurotransmitter dalam kelangsungan fungsi otak.
Pengunjung juga bisa menikmati aneka penganan unik lainnya.
Seperti martabak pisang, keripik pisang, selai pisang, dan susu murni pisang.
Ada juga buah pisang segar beragam jenis.
Seperti pisang Ambon, pisang raja, dan lain-lain.
Bu, kenapa sih bikin konsep tempat seperti ini?
Ya, kita bikin wahana.
Baru, sesuatu yang baru di Farm Fresh Susu Lembang, yaitu All About Banana.
Banana Dreams lebih tepatnya.
Karena masyarakat di Indonesia itu kan banyak sekali senang.
Masakan produk-produk dari pisang.
Dan itu gampang sekali ditemui di mana-mana.
Nah, oleh karena itu kita buat di sini khusus untuk makanan-makanan kuliner-kuliner yang dari bahan dasarnya dari pisang.
Aneka olahan pisang di sini dijual mulai dari harga Rp15.000.
Dian Permatasari, Bandung.